Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Nah, kalau kita ngomong soal makanan pagi ini kebetulan kan saya belum sarapan ya.
Enaknya tuh memang kadang-kadang makan yang praktis, cepet, tapi kenyang.
Kalau Daniar pilih apa?
Ya kenyangnya standar lah, tapi kan untuk pagi-pagi lumayan.
Bisa bertahan sampai siang lah ya gitu ya, sarapan burger ya.
Sanksi sih paling jam 10 ya.
Nah, kalau kita ngomong-ngomong soal burger nih kan burger suka macam-macam ya.
Ada cheeseburger, kemudian ada apa namanya beef burger, chicken burger dan sebagainya.
Varian macam-macam juga, bahkan bentuknya itu juga macam-macam gitu.
Bahkan bahan bakunya juga saya bilang tadi ya, cheeseburger, kemudian beef burger dan macam-macam.
Berbagai inovasi juga dilakukan, termasuk nih ada yang menggabungkan burger dengan cita rasa Indonesia.
Burgernya dengan bahan dasar nasi.
Nah, cocok nih dengan saya nih.
Kenyangnya langsung nih sampai jam 12 siang.
Bannya itu diganti nasi ya, gitu ya.
Dan juga ada bahan ataupun burger dengan bahan dasar green tea.
Seperti apa ya?
Kekinian banget nih kalau pakai green tea nih ya.
Coba kita lihat deh burger nasi dan burger Hulk ini.
Ragam burger dengan inovasi rasa dan tampilan semakin disenangi masyarakat tanah air.
Seperti burger yang ada di kota Bandung ini yang menggunakan green tea dan susu sebagai bahan utama.
Dinamakan Hulk Burger karena warnanya yang hijau seperti pahlawan super fiksi Hulk.
Isian Hulk Burger juga khas dengan ayam crispy yang sudah dicampur.
Campur lada hitam.
Menikmati Hulk Burger semakin lengkap dengan saus mayones.
Kemudian daun selada, tomat, telur, dan mentimun.
Pemilik kafe ini menciptakan inovasi Hulk Burger berawal dari kesukaannya dengan green tea.
Kita karena pengen bikin yang lain, karena biasanya standar.
Burger kan biasa, karena kita penyuka green tea.
Jadi kita pengen coba yang lain yang nggak pakai pewarna, yang benar-benar fresh dari green tea-nya gitu.
Panganan ini pun menjadi magnet tersendiri.
Unik banget ya, biasanya kan kalau misalnya yang sekarang belakang ini lagi agak unik itu yang dari burger yang hitam kayak gitu.
Sekarang ada lagi burger yang hijau gitu.
Kayaknya inovasi banget gitu kan.
Terus rasanya juga bikin apa ya, jadi lain gitu kan.
Biasanya gurih, rotinya putih, ini tambah hijau, jadi sensasinya tuh lain deh rasanya.
Dan itu unik banget.
kenak deh rasanya pokoknya
Burger tak melulu dari roti.
Seperti di Palembang, Sumatera Selatan ini menyajikan burger nasi yang dilengkapi dengan chicken crispy, selada, tomat, mentimun, dan ditambah wijen serta saus.
Kita juga prosesnya secara higienis.
Mulai dari kehalalannya juga kita jaga.
Sampai kebaikan-kebaikan di dalam produknya juga kita jaga.
Untuk ke depannya kita akan kembangkan lagi produk-produk kita mulai dari rice bowl sampai ke hot plate kayak gitu.
Burger nasi ini pun bisa dinikmati.
Sebagai santap siang para pengunjung.
Belum pernah ketemu yang di kayak gini di Palembang gitu.
Rasanya pas, nggak enek, terus bikin ketagihan ya Mas.
Ya, beberapa varian burger baik dari bahan nasi ataupun green tea tadi.
Tentunya bisa menjadi referensi santapan Anda bersama keluarga.